Tak kalah uniknya dengan Tulungagung, di Surabaya terdapat kampung unik yang khusus memproduksi bendera.
Geliat bisnis di kampung ini begitu semarak menjelang Hari Kemerdekaan Indonesia.
Untuk meraih keuntungan besar, pedagang pun rela buka 24 jam.
Seperti apa suasananya? Berikut liputannya.
Warna-warni bendera dan umbul-umbul begitu semarak ketika memasuki Jalan Darmo Kali, Surabaya, Jawa Timur.
Di kampung ini sebagian besar warganya menggeluti bisnis konveksi bendera.
Hal inilah yang membuat kampung ini dijuluki sebagai Kampung Bendera.
Rata rata pedagang di Kampung Bendera sudah berjualan lebih dari 10 tahun.
Awalnya, mereka hanya menjual bendera merah putih biasa.
Seiring berjalannya waktu, model bendera pun mulai dikreasikan.
Arifin adalah salah satunya.
Ia dan istrinya menggeluti bisnis ini sejak 2004.
Tidak heran jika pelanggannya.
Pun juga banyak dari luar Pulau Jawa.
Proses jahit dan modifikasi bendera dapat dilihat secara langsung di gerai miliknya.
Tidak tanggung-tanggung, untuk momen kemerdekaan tokonya buka selama 24 jam.
Jerih payah Arifin tidak sia-sia.
Keuntungan yang ia dapatkan pun meningkat tajam.
Untuk penghasilan mungkin bisa jadi kita 1 sampai 3 juta lah keuntungan bersih itu di satu harinya.
Itu kalau memang awal-awal.
Kita mendekati tanggal 10 itu bisa jadi ada peningkatan-peningkatan.
Di kampung bendera ini, harga bendera dibanderol mulai Rp5.000 hingga jutaan rupiah tergantung ukuran, model, dan bahan.
Di sini harganya agak murah.
Jadi saya cari ke sini biar jauh.
Order pun datang dari beragam kalangan mulai dari individu hingga instansi pemerintahan.
Tak heran jika di bulan Agustus ini.
Kota Surabaya semakin semarak.
Dengan bendera dan warna-warni umbul-umbul karya warganya sendiri.